Gerai mie ini sudah ada sejak tahun 1963 di Kota Bandar Lampung.
Itulah sebabnya mie kodon menjadi salah satu sajian legendaris di Lampung.
Kodon sendiri merupakan nama panggilan sang pendiri Atmodiwiryo.
Awalnya, ia berjualan mie dengan dipikul dan berkeliling di daerah Teluk Betung Selatan.
Mie buatannya digemari karena memiliki cita rasa yang berbeda.
Karena menggunakan udang kering dicampur bumbu untuk meracik mie goreng dan mie kuahnya.
Tak hanya bumbu, Atmo juga membuat mie sendiri.
Tekstur, kekenyalan, dan ukuran mie yang lebih besar dari mie lainnya inilah yang membuat pembeli ketagihan.
Usaha keluarga ini telah berjalan turun-temurun selama tiga generasi.
Meski baru buka pukul 1 siang, tapi kedai ini hanya bertahan hingga pukul 5 sore.
Saking banyaknya pembeli.
Mungkin mie-nya ya, mungkin mie-nya ini lain dari yang lain.
Masalahnya mie-nya bikin sendiri.
Dari ini tetap ditekankan.
Salah satu pelanggan, Triyono Joko Wisnu mengaku sudah menjadi penikmat mie kodon.
Selama puluhan tahun.
Pria berusia 50 tahun ini bahkan hafal lokasi berjualan mie kodon sebelumnya.
Hingga akhirnya membuka gerai di lokasi saat ini.
Tahu, yang tahu itu berjualan di depan Polda.
Itu banyak pohon Ambon ya dulu ya.
Dia makannya di situ.
Sudah lama-lama, entah tahun berapa dia pindah kemari.
Menurut pemerhati kuliner Lampung Lina Hastati, cita rasa mie kodon berasal dari penggunaan udang kering yang banyak serta kaldu ayam kampung.
Mie kodon ini sebenarnya adalah mie tek-tek.
Ya, awalnya dari mie tek-tek.
Tapi mie tek-tek mie kodon ini punya ciri khas.
Dia punya tekstur mie yang lebih kenyal dan lebih besar-besar.
Lalu bumbunya dia tajam.
Tajam ini dihasilkan dari perpaduan udang dengan kaldu ayam kampung.
Untuk mencicipi mie kodon ini, satu porsinya dihargai Rp20.000.
Tapi, Anda harus bersiap datang lebih awal.
Karena sajian mie ini cepat habis diburu pecinta kuliner Lampung.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.